Diduga karena berselisih paham, ratusan supporter bonek terlibat bentrok dengan kelompok anggota perguruan silat di kawasan Bundaran Karangpoh Tandes, Surabaya.
Akibat peristiwa ini, dua warga tewas dikeroyok sejumlah supporter.
Meski sepakat damai, Polrestabes Surabaya akan mengusut tuntas kasus ini.
Ratusan supporter Persebaya Surabaya, Bonek Mania Minggu dini hari terlibat bentrok dengan anggota perguruan silat usai pertandingan Persebaya melawan Persigo Sumeru FC di kawasan Bundaran Karangpoh Tandes, Surabaya.
Dua anggota perguruan silat yang diketahui bernama Anis dan Eko meninggal dalam kejadian ini.
Menurut saksi mata, bentrokan dipicu oleh ketidaksabaran kedua kelompok yang terkena macet dalam perjalanan pulang usai menonton pertandingan Persebaya di Stadion Gelora Bung Tomo.
Diduga salah satu kelompok melakukan provokasi sehingga timbul pengeroyokan yang berujung pada meninggalnya dua anggota perguruan silat.
Kapolrestabes Surabaya Muhammad Iqbal berjanji akan mengusut tuntas kasus ini.
Siapa yang diduga melakukan itu, oknum-oknum dalam tanda petik oknum bonek dan oknum siapa pun akan kami proses hukum tanpa pandang bulu.
Sementara pasca kejadian, kedua kelompok sepakat berdamai setelah melakukan mediasi.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini juga menyampaikan permintaan maaf.
Kepada keluarga korban atas aksi pengeroyokan yang dilakukan sejumlah bonek.
Risma juga menyatakan supporter bonek tidak seluruhnya warga Surabaya, sehingga mengimbau kedua belah pihak tidak melakukan aksi balas dendam.
Meski semua tahu, teman, semua warga semua tahu bahwa Bonek itu belum tentu orang Surabaya. Tapi saya atas nama pemerintah dan warga Surabaya, saya menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada keluarga korban.
Wali Kota Surabaya berharap untuk waktu ke depan.
Peristiwa pengeroyokan seperti ini tak lagi terjadi di Surabaya.